Inilah tanaman durian yang berbuah lebat di kebun yang dikelola Mulia Tani Farm di Jalan Tomat, Kelurahan Payaroba, Kecamatan Binjai Barat, Kota Binjai, Sumatera Utara.
Tanaman ini telah berumur 7 hingga 15 tahun.
Di kebun Raja Buah ini, 17 durian varietas lokal dapat tumbuh subur dan berbuah lebat.
Dari varietas Bintana asal Deli Serdang, varietas Sekot atau Kelabu asal Langkat, hingga varietas Ratu Jingga atau durian janda asal Binjai.
Durian varietas luar negeri juga tumbuh subur dan berbuah lebat.
Dari varietas Oce atau duri hitam dan Musangking asal Malaysia, serta varietas Kani dan Montong asal Thailand.
Siapa pun akan selera melihat buah durian hingga ke batang paling bawah.
Namun tidak semua orang punya pengetahuan untuk bisa menghasilkan tanaman yang sebaik ini.
Butuh tips dan trik yang sempurna.
Perkebunan durian Sunardi menerapkan semua pengetahuannya mengurus tanaman durian.
Sehingga buah tanaman tropis yang berasal dari wilayah Asia Tenggara ini dapat berbuah lebat.
Sunardi membagikan tips bagi para calon pekebun durian maupun pekebun pemula.
Agar bisa sukses menanam pohon durian yang dapat berbuah lebat.
Bahkan dapat berbuah sepanjang musim. Ini ya, pertama.
Kalau ketika hendak kita menetapkan suatu untuk usaha, katakanlah budidaya durian, kita lihat lokasi kita dulu.
Berapa MDPL? Ini kita sesuaikan, kita langsung lihat bahwasanya yang pas itu paritas apa di ketinggian yang kita miliki.
Setelah itu baru lihat lagi bibitnya seperti apa.
Nah, kemudian ini Pak untuk bisa
Mengeluarkan buah begini bagus.
Apa tipsnya, Pak?
Ya. Tentunya gini ya, setelah kita sudah tahu MDPL kita berapa, komoditasnya apa yang akan kita tanam situ.
Salah satunya pemupukan.
Ramainya masyarakat yang berkebun durian disambut baik Dinas Tanaman Pangan dan Hortikultura Provinsi Sumatera Utara.
Selain memprioritaskan tanaman dengan buah bernilai ekonomi tinggi dari varietas luar negeri,
Para pekebun juga didorong dan dibantu untuk memperbanyak dan melestarikan varietas lokal unggul.
Setelah mendapat tips berkebun buah durian yang benar, kita dapat memulai berkebun durian yang akan menghasilkan tanaman berbuah lebat.
Bisa juga memperbaiki tanaman yang sudah ada sehingga dapat menghasilkan keuntungan yang memuaskan.